Kerabat. Prosesi pemakaman almarhum yang dilakukan secara Nasrani dihadiri pihak keluarga, kerabat, serta jemaat gereja. Tidak ada perwakilan dari PSSI yang hadir dalam pemakaman mantan pelatih Timnas Indonesia tersebut. Kerabat almarhum Benny Dollo, Fauzan, mengatakan dirinya beserta pihak keluarga sangat berterima kasih kepada masyarakat.
Yang telah memberikan support kepada keluarga yang ditinggalkannya.
Benny Dolo meninggal dunia di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang Selatan pada Selasa malam.
Benny Dollo meninggal karena mengalami sakit jantung.
saat tengah dirawat di rumah sakit.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.